Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Sebuah rumah milik Ketua Dewan Pimpinan Daerah Partai Amanat Nasional Gresik.
Senin dini hari dilempar bom molotov oleh orang tak dikenal.
Belum diketahui motif teror tersebut.
Namun akibat bom molotov, rumah dan satu unit mobil hangus terbakar.
Beginilah kondisi rumah milik Kamsun.
Ketua DPD PAN Gresik usai dilempar bom molotov oleh seorang tak dikenal.
Senin dini hari pukul 1 waktu Indonesia Barat.
Akibat bom tersebut, rumah di Jalan Marabahan nomor 30 Gresik Kota Baru.
Desa Suci, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, dan satu unit mobil korban terbakar.
Saat pelemparan terjadi, seluruh penghuni rumah sedang tertidur pulas.
Kamsun dan keluarganya baru bangun setelah mendengar warga sekitar.
Teriak kebakaran dan api sudah membesar membakar teras dan mobil.
Bahkan Ketua DPD PAN Gresik ini sempat terjebak api di dalam rumah selama hampir 1 jam.
Ia bisa diselamatkan setelah warga berhasil memadamkan api dan mendobrak pintu rumah.
Karena pagarnya terkunci, maka anak-anak ini tak suruh.
Kemudian akhirnya warga itu jebol pagar.
Senin siang tim Labfor Polda Jatim langsung melakukan olah TKP.
Meski petugas berhasil mengumpulkan sejumlah sampel sebagai barang bukti.
Namun hingga kini polisi masih menyelidiki motif teror pelemparan bom molotov tersebut.